Setelah melakukan gelar perkara, Polda Metro Jaya memastikan tidak menemukan tindak pidana.
Ataupun pelanggaran terhadap pasal 93 Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan.
Dalam pesta ulang tahun yang dihadiri oleh Raffi Ahmad.
Berdasarkan hasil tersebut, Polda Metro Jaya memutuskan untuk menghentikan penyelidikan kasus ini.
Polda Metro Jaya telah melakukan pemeriksaan sejumlah saksi terkait kasus dugaan protokol kesehatan.
Dalam acara ulang tahun yang dihadiri Raffi Ahmad.
Usai melakukan gelar perkara, Kabid Humas Polda Metro Jaya,
Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan penyidik tidak menemukan dua alat bukti yang cukup.
Sejumlah fakta juga ditemukan, seperti acara ulang tahun yang hanya dihadiri 18 orang dalam lapangan basket.
Dengan kapasitas 300 orang serta bukti adanya alat swab test yang mereka lakukan.
Bagi semua yang hadir dalam acara tersebut.
Gelar perkara tersebut karena tidak terpenuhinya persangkaan pasal, tidak cukup dua alat bukti.
Sesuai pasal 184 di KUHAP, sehingga dilakukan penghentian penyelidikan di sini.